Hingga kini pemerintah belum menentukan mekanisme pajak PT Freeport Indonesia.
Pengamat perpajakan Justinus Prastowo mengatakan metode pajak tetap atau nil down.
Yang telah disepakati sebenarnya menguntungkan pemerintah saat ini.
Berbeda dengan era Orde Lama yang lebih menguntungkan dengan skema pajak dinamis atau prevailing.
Justinus menjelaskan perkembangan pajak daerah dan pajak lain menjadi nilai tambah bagi pemasukan negara.
Yang semestinya menjadi klausul tambahan. Dulu kontrak karya PKP 2B itu lama sekali, bisa 30 tahun. Lalu

Maju berpikirnya. Rezim sekarang, apalagi setelah undang-undang perpajakan selesai semua di 2008.
Lalu Undang-Undang Pajak Daerah selesai di 2009.
Praktis kita sekarang sudah stabil punya jenis pajak yang relatif tidak berubah.
Pusat maupun daerah punya tarif pajak yang sudah relatif tetap.
Dan tarif royalti yang cukup tinggi.
Sehingga ketika kita nail down, kita bukan nail down dari kontrak karya 91.
Tapi kita nail down dari kondisi sekarang.
Sekarang kita punya jenis pajak pusat apa?
PPH, PPN, PBB, lalu pajak daerah apa.
Itu dirumuskan jelas dengan tarif yang sekarang disepakati.
Termasuk saya usulkan supaya pemerintah tidak dirugikan.
Tahun ke depan ada klausul yang harus disepakati.
Mutually agreed oleh Freeport maupun oleh pemerintah.
Yaitu apa? Ketika ada perubahan kebijakan yang sangat signifikan dampaknya buat negara.
Maka pemerintah boleh mengambil kesempatan pertama.
Membuka negosiasi dengan Freeport.
Sehingga bisa mendapat bagian yang lebih adil.
Karena untuk kepentingan publik.
Dan Freeport saya kira akan sepakat dengan skema ini.
Karena toh pemerintah menjamin.
Dan itu dilakukan dalam suatu proses negosiasi.
Atau ya diskusi gitu ya, tidak sepihak gitu.